Kita semua pun sangat tahu, Ibunda.
Bahwa Rai Surawisesa belum matang untuk menjadi raja kerajaan Pajajaran.
Lalu mengapa Ayahanda memilih pergi?
Lengser ke Prabon sekarang juga, Ibunda.
Ibunda mengerti perasaanmu.
Tapi kamu tidak boleh berbicara seperti itu tentang raimu.
Bagaimana tindakan Rai Surawisesa selama ini?
Apa yang sudah dia lakukan?
Tega sekali Rai Surawisesa mengadakan pesta.
Sementara Ayahanda Prabu baru saja pergi meninggalkan istana Pajajaran.
Tidak hanya ayahanda, Ibunda.
Tapi Rai Kian Santang pun pergi meninggalkan istana.
Aku khawatir, Ibunda.
Istana Pajajaran akan hancur.
istana pajajaran akan berakhir
istana pajajaran akan berakhir
istana pajajaran akan berakhir
Kurang ajar kalian.
Beraninya kalian menghina putraku Surawisesa.
Kalian memang tidak menyukai penobatan putraku.
Rai.
Tolong jangan salah faham.
Kami sama sekali tidak iri dengan pengangkatan ini.
Bahkan kamu tahu sendiri.
Aku tidak setuju juga putra putriku diangkat menjadi raja.
Kau memang pandai bersandiwara.
Di hadapan Kanda Prabu, kau bermulut manis.
Kau mengatakan bahwa putra-putramu tidak tertarik dengan tahta.
Tapi aku tahu.
Di dalam hatimu.
Kau menginginkan tahta itu untuk putramu.
Jaga ucapan ibunda kepada ibundaku.
Aku mendengar dengan telingaku sendiri.
Kau berani meremehkan putraku.
Kau berani menghina rajamu sendiri.
Aku bisa jelaskan semuanya, Rai.
Apa yang Bunda lakukan kepada ibundaku?
Putraku sekarang adalah raja di Pajajaran.
Aku bisa melakukan yang lebih kasar lagi.
Jangan sekali-kali kalian menjatuhkan nama putraku.
Kalian akan tahu sendiri akibatnya.

Cukup penghormatan kalian.
Kita lanjutkan pesta ini.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Ya Rahman, Ya Rahim.
Limpahkanlah beliau dengan kesehatan dan sejahtera.
Jauhkan dari malapetaka.
Juga untuk ayahandaku.
Lindungilah dari segala bahaya.
Yang bahkan mungkin tidak disadari.
Tolong lindungilah Raka dan juga Yunda.
Supaya mereka selalu bertakwa kepadamu ya Allah.
Wa fil akhirati hasanah.
Wassalamun alal mursalin.
Putraku, di mana Raimu Kian Santang?
Ibunda, biar aku yang mencarinya.
Jangan, jangan pergi.
Tetaplah di sini.
Ibunda tidak ingin menyinggung perasaan Surawisesa.
Prajurit, tangkap dia! Wah, wah, Kurang ajar, kejar! Ya Allah, mengapa ini bisa terjadi?